Hari Raya Idul Adha merupakan hari suci umat muslim yang ditandai dengan membagi-bagikan daging kurban.
Namun di Denpasar, Bali ini daging kurban tidak hanya dibagikan kepada kaum duafa ataupun umat muslim saja.
Tapi daging kurban ini juga diberikan kepada umat Hindu yang tinggal di sekitar masjid.
Panitia kurban di kawasan Padang Gria, Denpasar Barat membagikan daging kurban ke warga di sekitar masjid.
Tidak hanya kaum duafa dan umat muslim, warga yang beragama Hindu juga mendapatkan jatah daging kurban.
Khusus untuk umat Hindu Bali, panitia kurban hanya menyediakan daging kambing.
Hal ini dilakukan untuk menghormati umat Hindu yang tidak mengkonsumsi daging sapi.
Sapi merupakan hewan suci bagi umat Hindu.
Kami sangat berterima kasih dengan pembagian hewan kurban ya.
Itu semua warga kami juga antusias berterima kasih dengan mendapatkan pembagian kurban.
Itu sudah sejak kapan, Pak, kalau untuk pembagian kepada non muslim juga?
Ini udah lama sekali. Nah, saya tinggal di sini udah mulai tahun 89.
Jadi selalu kita setiap acara selalu kita berbagi dengan sesama. Alhamdulillah bisa lancar terus. Kanggo.
Dikit.
Pembagian daging kurban ke umat Hindu sudah berlangsung turun-temurun sebagai wujud keharmonisan warga Muslim dan Hindu.
Bahkan ada warga Hindu yang menyumbangkan hewan sapi dan kambing.
Untuk disembelih saat Idul Adha.
Nandang Risade Astika, Denpasar.